Peristiwa penusukan seorang pemuda terjadi di Jalan Pengayoman, Kecamatan Panakukang, Makassar pada Kamis dini hari.
Akibatnya, korban menderita luka di bagian perut dan kaki.
Kejadian ini bermula saat korban yang hendak membeli rokok diadang oleh beberapa orang tak dikenal yang kemudian melakukan penikaman.
Warga yang melihat peristiwa tersebut langsung berteriak hingga para pelaku melarikan diri menggunakan sepeda motor.
Kini korban masih menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Bayangkara, Makassar.
Menurut data dan informasi yang kami himpun, ketika korban ingin membeli rokok, korban dihadang oleh pelaku yang identitasnya sedang kami selidiki.
Namun tim Buser sudah bekerja dan mengamankan beberapa CCTV agar bisa mengungkap pelaku tersebut.